Shin Tae-yong, saudara, menyebut para pemain timnas U23 sudah latihan pemulihan guna menjaga kebugaran tubuh.
STY juga memastikan kesiapan mental pemain jadi perhatian utama.
Sesuai ketentuan, pemenang playoff akan tergabung di grup A.
Grup A Olimpiade Paris saat ini telah diisi oleh Prancis, Amerika Serikat, Selandia Baru.